Beginilah proses pembuatan kiswah atau kain penutup Ka'bah.
Kiswah adalah kain hitam yang terbuat dari sutra murni.
Yang dibordir dengan kain sutra dan benang emas, bertulisan ayat-ayat suci Al-Quran.
Kiswah berukuran 600 meter persegi dengan berat hingga lebih dari 600 kg.
Ayat Al-Quran ditulis dengan sulam benang emas.
Bobotnya mencapai 120 kg, belum termasuk beberapa puluh kilogram perak.
Yang Buat ditempelkan di sini. Asli, emas. Berikutnya seperti kabel-kabel tembaga, seperti itu.
Dan jumlahnya lebih dari 100 kg.
Proses pembuatan ini memakan waktu 10 bulan dan saya coba untuk mencoba sedikit saja.
Ini harus ditarik dari bawah jarum ini. Jarumnya harus ditarik dari bawah, kemudian dikencang, ditarik seperti itu.
Memang 10 bulan.
Ini dikerjakan oleh sejumlah orang dan setelah selesai setahun sekali kiswah di Masjidil Haram di Ka'bah akan diganti. Lukmanul Hakim, Muhammad Walid, Arab Saudi.